Tiongkok adalah negara pertama yang dilanda epidemi virus corona.
Sebelum wabah COVID-19 berubah menjadi pandemi global.
Setelah berminggu-minggu diberlakukan karantina wilayah,
Kini kehidupan perlahan kembali normal.
Di Nanjing, peraturan yang ditetapkan untuk mengendalikan penyebaran virus corona.
Sedikit demi sedikit dikendorkan.
Kini masyarakat mulai beraktivitas di luar rumah.
Dan sekolah dijadwalkan kembali berjalan pada awal April.
Aktivitas masyarakat di Chongqing juga mulai kembali berjalan.
Setelah melewati proses isolasi wilayah yang panjang.
Warga melepas rindu menyantap masakan tradisional.
Dengan berbondong-bondong mengunjungi restoran yang menyajikan menu hotpot.
Pengunjung pun rela menunggu hingga 5 jam untuk mendapatkan kursi.
Kini sejumlah rumah sakit darurat untuk menangani pasien virus corona telah ditutup.
Di Tiongkok, kasus virus corona mencapai lebih dari 80 ribu pasien.
Namun, 70 ribu di antaranya berhasil sembuh.